Laila bergerak terlalu leluasa di rumah ini.
Terlalu ingin tahu, sulit dikontrol.
Karena itulah dia mati.
Yang satu ini juga selalu bicara dengan Komar.
Entah apa yang dikehendaki sebetulnya.
Bantulah aku, Joko.
Bantulah aku melepaskan diri dari segala kekalutan ini.
Sekarang atau besok bukan persoalan.
Yang penting, kita tidak bisa menunggu mayat ini akan membusuk.
Tidakkah kamu dapat mencium baunya?
Tapi mayat ini harus disembayangkan.
Kamu boleh melakukannya.
Tapi nanti setelah kami menyemayamkannya ke dalam peti mati ini.
Memasukkan ke dalam peti.
Mayat ini harus dikafani, Bung.
Kami hanya pelaksana.
Bukan urusan saya.
Memerintahkan Boma.
jadi siapa dia
Pemakaman.
Luar memang, tapi di sini.
Selamat jalan, Laila. Selamat jalan, sahabatku tersayang. Selamat jalan.
Selamat jalan, Laila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para nu hadir di dieu sadayana, mangga sareng-sareng ngadoakeun ku almarhumah.
Neng Laila agar dapat ampunan segala dosana dan diterima amal ibadahnya. Amin.
Saya minta semua menjadi saksi. Laila telah pergi.
Suatu hari nanti, keluarganya pasti akan ada yang datang.
Kita semua menjadi saksi bahwa kuburannya ada depan kita sekarang ini.
Ada yang ingin Ibu utarakan? Tidak. Aku harap kalian tidak terganggu dengan
Musibah ini. Itu saja.
Dia di sana sendirian.
Bersama orang-orang berperilaku aneh.
Di tengah suasana ganjil yang menakutkan.
Hal-hal yang berbau.
Magis, memang demikianlah.
Sama Nyai muda itu, Pak. Jangan-jangan.
Istri saya sudah menyiapkan kopi tubruk sama nasi rebus.
Pasien Nyai kebanyakan gadis-gadis.
Nyai Banjarsari itu.
Memang tidak suka berhadapan.
Dengan pasien laki-laki.
Laila bergerak terlalu leluasa di rumah ini.
Terlalu ingin tahu.
Karena itulah dia mati.
Yang satu ini juga.
Selalu bicara dengan Komar.
Entah apa yang dikehendaki sebetulnya.
Bantulah aku, Joko. Bantulah aku.
Tidur dulu, Joko.
Tak dapat membantumu, Nyai.
Memerlukan bantuan orang lain.
Agar memperoleh arti hidup.
Jangan kau ulangi lagi kata-katamu itu, Joko.
Biarlah aku mati.
Bila untuk itu kau bisa pergi.
Aku tidak akan pergi ke mana-mana tanpa kamu.
Ada sesuatu yang dapat kuperbuat untuk mengakhiri hidupku.
Tapi dia tak menghendaki kita mati begitu saja, bukan?
Kematian yang mengerikan.
Kita dapat menghadapi kematian yang bagaimanapun, Nyai.
Aku selalu menghadapi kematian orang lain.
Tapi aku takut menghadapi kematianku.
Dan suami yang kusayangi.
Kematian ini akan sangat dahsyat apabila kita terima.
Kita bisa mencobanya.
Membayangkannya saja aku takut.
Setiap kali orang menyebut nama Tuhan,
Tubuhmu membusuk sejengkal demi sejengkal.
Ulat-ulat pemakan bangkai akan menggerogoti.
Selama kejadian itu berlangsung.
Kelumpuhanmu akan berpindah ke tubuhku.
Kita bisa mencobanya seperti yang sudah-sudah, bukan?
Aku tak sanggup.
Mengapa tidak kau pecahkan gelas di tanganmu itu saja?
Ada orang nggak di dalam?
siapa di dalam
ada orang gak di dalam
ada orang di dalam
Bye.
ada orang di dalam